Bank Rakyat Indonesia mendukung kegiatan Brimo Future Garuda.
Yang berlangsung di Brilliant Stadium Fatmawati pada 29 Mei hingga 1 Juni 2022.
Kegiatan pembinaan ini bertujuan untuk menggali potensi talenta muda sepak bola tanah air.
Rabu 31 Mei 2023 merupakan hari ketiga penyelenggaraan Brimo Future Garuda.
Yang berlangsung di Brilliant Stadium Fatmawati, Jakarta Selatan.
Kegiatan pembinaan yang berlangsung pada 29 Mei sampai 1 Juni ini.
Bertujuan untuk menggali potensi talenta muda sepak bola Indonesia.
Yang didukung oleh BRI dan Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia atau PSSI.

yang merupakan tantangan sepak bola yang berlangsung di brimo future garuda
Muda pilihan menjalani sejumlah rangkaian kegiatan pelatihan.
Termasuk pembekalan langsung oleh pemain sepak bola legend.
Salah satu pemain sekolah sepak bola asal Padang, Sumatera Barat, Gala,
Mengaku bangga dapat bergabung dan mengikuti pelatihan langsung oleh PSSI dan pemain legend.
Latihan dari kemarin cukup bagus sih.
Bagus latihannya, intensitas tinggi.
Dan saya sangat merasa bangga terpanggil ke sini.
Bisa bergabung bersama teman-teman yang dari semua daerah.
Harapan saya dilatih PSSI ini.
Semoga bisa berlanjut dan bisa ikut Piala Dunia U17 kalau jadi.
Rangkaian kegiatan selama 4 hari ini dipimpin langsung oleh para pelatih nasional.
Seperti Bima Sakti, Ilham Romadona, Kurniawan, dan Indrianto.
Pelatih kepala timnas, Bima, mengatakan.
Pelatihan memfokuskan dari segi bermain.
Dengan mengedepankan mental juara sejak usia muda.
Mengembangkan teknik bermain sepak bola yang baik.
Hingga strategi bermain dalam sebuah tim.
Program kita topiknya adalah bertahan.
Kemudian hari kedua itu kita latihan attacking.
Kemudian tadi kita latihan finishing.
Dan ini tujuannya sebenarnya kita persiapkan buat pertandingan besok.
Yang akan dilatih langsung dengan legend-legend.
Dan sebenarnya hari ini kita ada program kucing klinik bersama Legend.

Ia menambahkan para pesepak bola legendaris tersebut.
Memberikan edukasi yang tidak hanya bermanfaat bagi para pemain saja.
Namun juga para pelatih.
Menurutnya, hal ini sangat penting.
Karena pelatih yang bagus akan mencetak pemain yang gemilang juga. Selamat pagi semuanya.
Pada acara puncaknya di Kamis 1 Juni,
Akan digelar turnamen 4 tim.
Di mana 50 pemain muda tersebut dibagi ke empat tim.
Selain itu, rencananya beberapa di antara pemain sekolah sepak bola tersebut.
Akan dikirim untuk mengikuti pemusatan latihan.
Aspire Academy di Doha, Qatar selama beberapa bulan.